Sementara itu, Badan Nasional Penanggulangan Terorisme membuat terobosan untuk lebih memajukan program penanggulangan terorisme pada masa mendatang.
Program Silaturahmi Kebangsaan NKRI yang digelar Rabu pagi di Hotel Borobudur, Jakarta.
Ini menghadirkan para mantan narapidana terorisme dan juga penyintas.
Yang mendapatkan fasilitas sesuai dengan nawacita Presiden Joko Widodo.
Yakni menghadirkan negara pada setiap elemen bangsa.
Kegiatan ini menjadi wadah untuk menyalurkan opini dan saran yang produktif kepada pemerintah.
Beberapa menteri terkait hadir dalam acara tersebut untuk berdialog langsung.
Dengan mantan napi terorisme dan penyintas.
Diperlukan kerjasama lintas sektoral di bidang pendidikan, pemberdayaan ekonomi, dan kesehatan.
Kita semua penasaran seperti apa jalannya acara tersebut.
Apakah mereka saling memaafkan atau ada informasi lain yang bisa digali antara kedua pihak ini?
Dan untuk mengetahuinya sudah ada produser lapangan Heranov Al-Bashir dari lokasi pertemuan.
Ya, selamat pagi Heranov.
Jadi secara keseluruhan apa saja agenda yang dilakukan pada hari ini, Heranov?
Ya, selamat pagi rekan-rekan.
Daniar dan juga Puspa di studio.
Dalam sambutan silaturahmi kebangsaan negara kesatuan.
Republik Indonesia yang mempertemukan antara mantan narapidana terorisme atau napiter.
Dengan para korbannya atau yang disebut dengan penyintas ini.
Sudah dimulai pada pukul 9.50 waktu Indonesia Barat tadi di Hotel Borobudur, Jakarta.
Tadi sudah disampaikan sambutan dari Ketua BNPT Komjen Pol Suhardi Alius.
Tadi Suhardi menyatakan bahwa ini merupakan tindak lanjut dari nawacita dari Presiden Joko Widodo.
Untuk menghadirkan pemerintah.
Dalam setiap elemen bangsa.
Dan 124 napiter atau mantan narapidana terorisme ini sudah hadir.
Dengan 51 penyintas atau para korbannya.
Nantinya mereka akan berdialog dengan menteri-menteri terkait.
Sudah hadir tampak di sini Menko Polhukam.
Kemudian hadir juga Menteri Tenaga Kerja.
Menristek Dikti.
Kemudian Menteri Sosial.
Seperti yang tadi Daniar sebutkan di berita sebelumnya.
Bahwa ini merupakan ada kerjasama.
Di mana antara bidang sosial, pendidikan, dan lainnya.
Tentunya menteri-menteri ini akan memfasilitasi para korban.
Dan kita tahu bahwa revisi undang-undang terorisme yang masih bergulir di DPR.
Dan masih belum disahkan sama sekali sampai detik ini.
Masih banyak masukan yang akan diberikan ke DPR.
Tidak hanya dalam hal pendidikan, teman-teman.
Dan juga pencegahan agar terorisme ini tidak hadir lagi ke tanah air.
Atau masuk ke tanah air.
Tapi juga ada upaya bagi perlindungan para korban.
Atas tindak pidana terorisme ini.
Di mana disebutkan oleh tadi Kepala BNPT.
Bahwa pihaknya meminta agar mengakomodasi perspektif para penyintas.
Terutama dalam hal bantuan medis.
Kemudian rehabilitasi psikologi.
Serta dukungan bagi para keluarga yang telah meninggal dunia.
Dan tadi juga jika saya amati informasi yang kami himpun.
Bahwa dari mantan narapidana terorisme ini.
Terlibat dalam beberapa peristiwa.
Bom, yaitu bom Makassar.
Kemudian yaitu Ustadz Mukhtar Daeng Lau.
Mas Nur Usman dan beberapa orang lainnya.
Kemudian dua mantan narapidana terorisme yang terlibat.
Yaitu Mustar Hadi dan Harman.
Mantan narapidana teroris yang terlibat teror di Poso.
Yaitu Ansar Apriyadi.
Dan pemerintah sebelumnya sudah mengutarakan bahwa.
Seperti salah satunya dari Wakil Presiden Yusuf Kala.
Menyatakan bahwa ini hal positif.
Sebenarnya target dari pelaku ini bukanlah para korban.
Bisa saja pihak-pihak lain seperti orang asing.
Dan bukan pelaku target utamanya adalah para korban.
Dan JK beberapa waktu lalu juga mengatakan bahwa.
Hal yang efektif bagi para mantan narapidana terorisme.
Dengan para penyintas atau para korbannya.
Untuk berdialog langsung dengan beberapa kementerian.
Dan upaya rekonsiliasi ini sebagai bentuk untuk upaya memfasilitasi.
Dari para korban yang nantinya akan diberikan masukan ke DPR.
Dalam hal revisi Undang-Undang Terorisme.
Ya, Heranov, ini merupakan itikat baik sebetulnya ya dari pemerintah.
Karena menjadi upaya rekonsiliasi juga begitu.
Ada silaturahmi antara pihak korban.
Maupun tersangka ataupun terdakwa dari terorisme sendiri.
Pelaku penyerangan terorisme dan sebagainya.
Tapi Heranov, yang kita ingin ketahui ketika sudah ada silaturahmi,
Ada kegiatan saling memaafkan.
Apakah ini dukungan kepada keluarga selain dengan korban?
Ada juga kah keringanan hukuman yang diberikan oleh para terorisme ini?
Dengan adanya acara seperti ini?
Saya sebetulnya tidak bisa menangkap apa yang Anda tanyakan.
Boleh diulangi sekali lagi?
Heranov, ini upaya rekonsiliasi sudah dilakukan.
Ada silaturahmi seperti ini.
Ini artinya permintaan maaf mungkin bisa timbul dari pihak keluarga.
Apakah dengan hadirnya mereka dalam acara ini,
Ada upaya meringankan dari hukuman atau masa penjara.
Dari para terdakwa teroris ini?
Ya, sejauh ini kami masih belum menyimak.
Dialog yang akan dilakukan.
Antara kementerian terkait.
Seperti yang saya sebutkan dalam Menko Polhukam.
Menristek Dikti.
Kemudian Menteri Sosial.
Bagaimana nantinya keringanan hukum.
Yang akan diberikan kepada para terorisme.
Tentunya kami nanti akan menantikan.
Bagaimana jalannya dialog ini, teman-teman.
Tapi yang jelas sejauh ini memang hukuman berat.
Tentunya akan diberikan kepada para terorisme.
Dan kita tahu bahwa beberapa masukan ke dalam pasal.
Dalam undang-undang terorisme di parlemen ini.
Ada beberapa perubahan tentunya.
Beberapa pasal krusial.
Salah satunya adalah perlibatan TNI.
Dalam tindak pidana terorisme.
Dan kita tahu bahwa.
Ada juga masukan dari Kepala BNPT.
Suwardi Alius ke DPR beberapa waktu lalu.
Jika saya mengingatnya pada bulan lalu.
Ia berkunjung ke DPR.
Untuk memberikan beberapa masukan.
Dan tentunya nanti akan digodok.
Bagaimana upaya dari BNPT ini.
Agar meloloskan beberapa pasal.
Yang mereka minta ke DPR.
Salah satunya juga mungkin tentang.
Beberapa hukuman terhadap terorisme.
Apakah nanti akan dipermudah?
Dan memberikan remisi.
Ini akan kita nantikan bersama.
Apakah ada masukan dari para korban?
Yang hadir di Hotel Borobudur Jakarta ini.
Ada 51 penyintas yang memang hadir.
Dan nanti mereka akan berdialog ke.
Beberapa menteri yang hadir pada hari ini.
Daniar, Puspa.
Selamat kembali memantau.
dan juga mengingatkan